Dan ketiga skenario tail risk, The Fed baru akan turunkan suku bunga pada
Kita oper misalkan ke pemulung, ke bank sampah, dan lain-lain.